Pemirsa, Anda masih ingat sosok wanita yang tengah viral karena punya kadar suka makan buah yang lebih dari manusia biasa?
Ia makan buah lengkap dengan kulit hingga biji-bijinya.
Kami hadirkan lagi video viral ini lengkap dengan penjelasan ahli mengenai bahaya mengkonsumsi buah secara tidak lazim.
Hai, aku lagi maem manggis.
Makan buah manggis, semua orang bisa melakukannya.
Tapi beda ceritanya jika si hitam buah manggis dimakan sekulit kulitnya.
Tadi buang kulitnya.
Ini loh obat.
Ya, meski kulit manggis dipercaya mengandung senyawa.
yang menyebabkan manggis tersebut menjadi buah yang lebih baik
Khasiat antioksidan dan anti kanker.
Cara makan manggis seperti ini tidak lazim.
Good evening semuanya.
Aku mau maem durian.
Kalau nggak tahu bahasa Inggrisnya durian, ya durian lah.
Saya maam dulu ya.
Tak puas makan manggis sekulit kulitnya.
Wanita yang sama juga mengkonsumsi durian sebiji. Coba dulu ya.
Bijinya. Aksi wanita.
Yang tak diketahui identitasnya ini langsung.
Billy Mahendra. Enak banget. Gak usah dibuang batunya. Mantap. Manfaat mengkonsumsi buah memang
Atau kulit buah. Menurut Dr. Rita.
Gizi dan zat non-gizi.
Zat non gizi pada buah terbagi lagi dalam bentuk zat anti gizi dan senyawa racun.
Yang pada buah matang biasanya masih tersisa di kulit dan biji.
Zat anti nutrisi yang ada itu jenisnya biasanya tanin.
Tanin ini kalau masuk ke tubuh kita, dia akan menghambat penyerapan protein dari makanan kita.
Jadi zat protein kita nggak efektif diserap, nggak diserap.
Gak hanya itu, zat besi pun juga menjadi nggak aktif di saat ketika tanin ini banyak di tubuh kita.
Nah, ini tidak terukur, tapi yang jelas akan mempengaruhi efektivitas proses interaksi zat gizi di dalam tubuh kita.
Secara teknis, konsumsi buah dengan biji dan kulitnya juga menyisakan potensi bahaya lain.
Dan yang paling penting lagi, kalau tekstur bijinya sangat keras, tentu saja bahaya.
Bahayanya adalah yang pertama tentu bisa melukai dinding kerongkongan kita.
Kalau dinding kerongkongan luka kan bisa terjadi proses peradangan, bahkan infeksi gitu ya. Nah, atau dia nggak sengaja menutupi jalannya.
Nafas kita itu. Jadi.
Karena dia besar, nggak bisa hancur langsung dikunyah, menutupi jalan pernafasan.
Terjadi gagal nafas, bahkan bisa berdampak pada kematian.
Menurut situs Healthline, biji buah tertentu seperti apel, pir, aprikot, hingga ceri yang relatif kecil ukurannya.
Juga berbahaya karena mengandung senyawa sianida dalam kadar rendah.
Jika dikonsumsi berlebihan, biji apel dan sejenisnya bisa memicu keracunan.